Bukan hanya atlet Indonesia yang berlaga dalam perhelatan Olimpiade Tokyo 2020, produk dalam negeri pun ternyata juga hadir di sana.
Dikutip dari Detikcom, Thrill Bicycle, sepeda pabrikan asal Gresik, Jawa Timur, digunakan dua atlet BMX profesional.
Vineta Peterson asal Latvia dan Axel Etienne dari Perancis merupakan dua atlet yang menggunakan produk buatan Indonesia itu dalam ajang balap sepeda BMX.
Menggunakan BMX Trail pada Jumat pagi di babak semifinal, Axel Etienne berhasil finish ketiga di heat 2.
Namun di babak final, atlet dengan nomor balap 3 itu harus puas berada di posisi 7.
Sedangkan Vineta Peterson hanya finish di posisi 6 dalam perempat final di heat 3 Kamis kemarin.
Thrill Bicycle merupakan merek sepeda lokal buatan PT Indonesia Bike Works yang diproduksi di Gresik, Jawa Timur.
Selama 7 tahun, Thrill Bicycle telah turut berlaga dalam sejumlah kejuaraan dunia seperti BMX International Championship 2021, Asian Games 2018, dan Olimpiade Rio 2016.